Bupati Jombang, Jawa Timur menegur petugas Bulog karena menjual bahan pangan lebih mahal dibanding harga di pasar saat menggelar operasi pasar.
Pelaksanaan operasi pasar yang digelar Bulog ini justru dikhawatirkan memicu kenaikan bahan pangan.
Harga pasar menyesuaikan Bulog itu yang jadi soal. Jadi 12.000.
Kalau menurut saya lebih baik ini nggak dijual.
Karena harga pasarnya kan masih di bawah.
Nanti jangan-jangan begitu tahu harga Bulognya sekian, naikkan dia.
Bupati Jombang, Setiaji, menegur petugas dari Bulog yang sedang menggelar operasi pasar di depan Pasar Pon Jombang Senin pagi.
Menurut Bupati, pelaksanaan operasi pasar dapat merusak harga pasar.
Harga bahan pangan di pasar tradisional Kabupaten Jombang saat ini sudah turun.
Seperti beras kualitas premium yang sebelumnya dijual lebih dari Rp10.000 per kilogram, saat ini turun menjadi Rp9.500 per kilogram.
Namun dalam operasi pasar Bulog, beras premium justru dijual Rp10.000 per kilogram.
Begitu juga dengan bahan pangan lainnya.
Petugas Bulog akan berkoordinasi dengan Disperindag Provinsi Jawa Timur terkait tingginya harga operasi pasar yang diprotes Bupati Jombang.